Saudara, Kapolri Jenderal Listyo Sigit Prabowo menanggapi rencana tim hukum Ganjar Mahfud.
Yang akan menghadirkan seorang Kapolda untuk membuktikan dugaan kecurangan pemilu di Mahkamah Konstitusi.
Menanggapi rencana tim hukum Ganjar Mahfud menghadirkan Kapolda.
Kapolri menyatakan kalau ada Kapolda yang melanggar akan diproses jika memang ada buktinya.
Kapolri mengaku masih menunggu siapa nama Kapolda yang akan dihadirkan tim hukum Mahfud MD.
Kita tunggu saja. Apabila memang betul ada melanggar ya kita proses. Namun kalau memang tidak ada, kita tunggu saja seluruh hasil.
Sebelumnya, tim hukum Ganjar Mahfud tengah menyiapkan saksi dan ahli untuk dihadirkan dalam sidang gugatan.
Hasil pemilihan Presiden 2024 di Mahkamah Konstitusi nanti.
Salah satunya yang direncanakan menjadi saksi adalah seorang Kapolda.
Tonung bilang dampak dari pernyataan sikap dan kebijakan berdampak pada perilaku pemilih.
Pernyataan pernyataan, sikap sikap, kebijakan kebijakan yang.
Politik itu mempengaruhi perilaku pemilih.
Kalau kita lihat dari segi komunikasi politik, kita juga bisa membuktikan bahwa komunikasi politik itu punya dampak terhadap perilaku pemilih.
Saya tidak mau menyebutkan namanya lebih dulu, tapi kita sedang mendiskusikan itu secara internal ya.
Bagaimana kita akan menampilkan semua saksi-saksi dan ahli yang akan kita ajukan.
Nasional Anies Muhaimin siap menggugat sengketa hasil pemilihan presiden ke Mahkamah Konstitusi.
Juru bicara Timnas Amin, Iwan Tarikan bahkan bilang saksi dan bukti sudah siap 100%.
Tim hukum Anies Muhaimin juga terus berkoordinasi dengan tim hukum Ganjar Mahfud menyiapkan gugatan ke MK.
Kami presentasi akhir untuk menyampaikan tentang kesiapan kami yang sudah mencapai.
Jadi naskah permohonan kami sudah 98% siap.
Diikuti dengan saksi-saksinya sudah siap semua 100%.
Bagus, komunikasi terus, kami beberapa kali rapat bersama dengan kawan-kawan tim hukum 03.
Saling memberikan arahan, masukan, dan memberikan informasi.
Tapi prinsipnya kita akan jalan sendiri-sendiri, tapi kami akan koordinasi.